Pur, kenapa kamu bandingin jidat saya sama ketek kamu?
Etis, orang kalau ngukur suhu badan pakai termometer itu biasanya taruh di mana?
Lah iya, makanya gue bandingin pala lu sama ketek gue.
Iya, Tis. Pala lu lebih panas dari ketek gue.
arah rojek pak
iya kang cepet kang
Kang Tisna, badannya kok panas ya?
Iya iya atuh Pak, kan saya masih hidup.
Kang, Kang, Kang. Ya Allah, Kang.

Lagi apa ya?
Kok angkat teleponnya lama?
Saya sih hayu, tapi saya lagi pakai celana ke dokter Bakti.
Maksud saya, saya lagi pakai celana terus mau ke dokter Bakti.
Kalau besok bisa, Kakak.
Kalau lusa gimana?
Bayarnya sama Bapak ya.
Kang, badan kamu panas.
Sebaiknya Kang Tisna pergi ke puskesmas.
Dikasih obat biar nggak lemas.
Mas.
Tanya Mas Pur, minta antar sama dia.
Kamu gak mau nganter Kang Tisna?
Bunga belum bayar.
Bang, anterin Tati ke pasar.
Ya. Yang.
coba virginiern theme sekarang juga puy

udah masuk di balet

linde ga menang incluar jax
Pur, kenapa kamu bandingin jidat saya sama ketek kamu?
Tis, orang kalau ngukur suhu badan pakai termometer itu biasanya taruh di mana?
Makanya gue bandingin pala lu sama ketek gue.
Iya, Tis. Pala lu lebih panas dari ketek gue.
Udah, mendingan lu pulang sono.
Pur, kalau saya pulang terus saya istirahat.
bisa kacau jadi taman
Tuan gua. Itu.
Bener, lu gak kenapa-napa.
Tapi bener, lu gak kenapa-napa?
Bang. Kasih ya, Bang.
Ya.
Antar gua ke rumah Haji Murad.
Kan udah deket, Be.
Jadi lo nggak mau nganter gua?
Kakak Amin kenapa ya, Kakak?
Tadi pagi Rika telepon kakak Amin.
Rika mau ngajakin Kakak Amin jalan.
Tapi kakak Aminnya sibuk terus.
Memangnya Kakak Amin sekarang lagi sibuk apa sih, Kakak?
Setahu aku sih dia belum dapat kerjaan.
Oh, gitu ya kakak.
Iya, yaudah nanti aku tanyain ya, dia lagi sibuk apa sekarang.
tapi kaget supaya ini dihenti sampe seninnya
itu akan bukan yang panjang ya
kau ini lipshade kalau gak perlu aja
apa ya tuh kakak
kakak sama kakak dalam
Sampai jumpa.
kakak bahkan lebih escot
siapa sih aku anakku